Sekarang kita udah suami istri, Za.
Kenapa perasaan aku aneh ya?
Harusnya aku bahagia untuk Riza.
Kalau aku tahu perempuan yang dinikahin sama Riza itu bukan perempuan yang sebenarnya dia cintai.
Aku nggak tahu Indira udah berubah atau.
Atau sebenarnya dia bukan Indira?
Kita salaman.
Udah sama aku aja.
Kalian ini apaan sih?
Cuma salaman aja sampai ribut.
Tadi waktu dia bilang baju gue jelek.
Aku malu dah.
Gue minder sama semua tamu-tamu di sini.
Jadi tolong, nih.
Gue nggak enak sendirian dah.
Nggak usah ikutin.
Paling cuma akal-akalannya dia doang.
San, kamu nih kenapa sih kok ngomongnya gitu?
Lagian kamu juga sih ngeledek penampilan orang.

Itu sebenarnya dokter Panji.
dia tuh siapa
burger penguning kulit

flow yang ke visi

Keren banget. Gue jarang-jarang ke tempat begini.
Bisa habis nari kita makan di warteg, ya kan? Tumben-tumbenan makannya enak hari ini.
Kamu jatuhin sesuatu.
Tapi saya heran, kenapa dompet ini atas nama Dokter Panji?
Atau memang sebenarnya kamu itu dokter Panji yang pura-pura menjadi Baja hanya untuk mendekati Aida?
Jadi,
Jadi selama ini kamu itu dokter Panji.
Lu berdua nuduh gua nih Panji. Maksudnya Panji yang dokter ngobatin om gua tuh.
lo berdua nuduh gua nih panji maksudnya panji yang dokter ngobatin om gua tuh

yang bener ajeh masa gua kogek
Kalian itu sangat baik.
Wah, nggak terima gue, coy.
Jelas lu tanya semua orang gantengan gue dari Panji.
Gue nggak terima lo bilang gue mirip sama dia.
Ini deh, gantengan gua dong.
Kalau memang kamu bukan dokter Panji.
Terus kenapa dompet ini bisa ada sama kamu?
Gue nyerah, ya.
Dompetnya kenapa dibuang?
Gua copet.
Apa? Kamu nyopet dong?
Jangan keras, bisa pelan-pelan dong. Dah.
Ampun.
Kamu tahu nggak kalau orang-orang di sini tahu kamu nyopet lagi,
Kamu bakal digebuk.
Kamu tuh.
Kalau memang kamu habis nyopet dompetnya Dokter Panji.
Sekarang kita buktiin.
Buktiin kalau kamu itu betul-betul bukan dokter Panji.
Kita cari dokter Panji sekarang.
Harga diri, muka gue mau taruh di mana?
Gak mikir sih.
Ya nggak mungkin lah.
Kalau begitu udah jelas.
Kamu adalah dokter Panji.
Dokter Panji!
Hei!
untung aku bisa menghindar

Aku mesti ganti.

Aida, kamu lihat dompet aku nggak?
Aku cari sekitar sini kayaknya jatuh.
Kebetulan banget ini bukan dompet kamu.
Kok bisa di kamu?
Tadi ada.
Ambil. Oh ya? Makasih ya.
Bukan masalah uangnya sih.
Cuma kan kalau kartu-kartunya hilang.
Semua mesti diurus lagi kan makin repot.
Aksan. Habis dipeluk dokter Panji kayak tadi.
Kenapa rasanya jantung aku nggak berhenti deg-degan?
Kalau gitu aku ke sana.
Masih saja menghindari aku.
selamat ya riza
Selamat ya, Indira.
Jelas dong, Aida.
Kita akan selalu bahagia.
Karena ini udah impian kita sejak dulu.
Ya, walaupun sempat terhalang.
Gara-gara hubungan kamu sama Riza.